Rosalia Indah terjadi di kilometer 370A atau ruas tol Batang Semarang.
Informasi dari Kabid Humas Polda Jawa Tengah, Kombes Satake Bayu.
Tujuh orang dinyatakan meninggal dunia.
Informasinya, kecelakaan ini terjadi sekitar 6.30 pagi.
Selain korban meninggal, 15 orang dinyatakan mengalami luka ringan.
Sedangkan 12 orang lainnya selamat.
Kecelakaan tunggal ini melibatkan bus PO Rosalia Indah terjadi di kilometer 370A.
Atau ruas tol Batang Semarang.
Dan menurut Kabid Humas Polda Jawa Tengah,
Akibat kecelakaan ini, 7 orang meninggal dunia.
Total terdapat 32 penumpang.
Di mana ditambah juga satu sopir dan satu kondektur.
Total ada 34 orang dalam bus Rosalia Indah ini.
Bus ini masuk ke parit sepanjang 200 meter.
Dan saat ini polisi masih menyelidiki kejadian.
Dan belum diketahui penyebab terjadinya kecelakaan.
Kami masih berupaya untuk menghubungi Kakor Lantas.
Dengan kecelakaan di ruas tol Batang.
Dan saudara, ini merupakan visual dari jalan tol Batang menuju ke Semarang.
Ini merupakan visual terkini.
Nampak pihak kepolisian dan juga Jasa Marga.
Telah berada di tempat kejadian perkara.
Untuk berupaya mengevakuasi bus PO Rosalia Indah.
Hingga siang ini bus belum dipindahkan.
Dari tempat kejadian perkara.